Bisa tetap menjalankan fungsi dengan baik.
Kategorinya kementerian level A gitu ya.
Dari cara makannya pun itu spesial.
Kemudian saya berzikir itu tenang.
Saya ke sana kemari dari mana?
Mas Ruby, dulu kan kartu kita kayak gini nih, nggak ada chipnya.
Tapi SMA 1 itu letaknya di Balikpapan Selatan, sedangkan rumah gue itu di Balikpapan Utara.
Spektrum tersebut merupakan frekuensi yang banyak diminati.
Kalau malas kan kita sebetulnya ada kesadarannya, tanda kutip ada pilihannya kayak ya udah gue mager nih, nggak mau.
Polri di mata publik tidak transparan begitu ya.
Jadi kayak jarang ikut tetepan.
Tentunya ini akan berdampak pada kekosongan barang.
Karena multiplier efek daripada kegiatan Pak Mujib itu.
Jadi kita masih bisa berjuang di kemungkinan yang ketiga seperti kata Pak Muta'ali tadi.